Kalau kita mau untung gede ya.
Mudah mudahan pemilu kita ini akan aman.
Banyak waktu yang terbuang. Jadi ibarat.
Ada komunikasi Komunikasi itu selalu ada dan itu ada di mana-mana.
Terima kasih, pertanyaannya cerdas-cerdas banget.